Dan pada Senin malam, ruas tol Jakarta Cikampek terus dipadati kendaraan.
Untuk mengurai kepadatan, polisi memberlakukan sistem one way.
Mulai dari KM 65 hingga KM 3 wilayah Jakarta Timur.
Inilah proses pembukaan jalur one way yang dilakukan petugas kepolisian di kilometer 65.
Akibat antrean kendaraan mengular hingga lebih dari 30 km.
Laju kendaraan yang melintas di ruas tol Jakarta Cikampek hanya sekitar 10 hingga 20 km per jam.
Petugas kepolisian sudah memberlakukan beberapa rekayasa lalu lintas termasuk sistem kontraflow.
Sepanjang 24 km mulai dari kilometer 65 hingga kilometer 45.
Namun jumlah kendaraan dari arah Cikampek menuju Jakarta terus meningkat sehingga kemacetan belum terurai.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan, pihak kepolisian mulai memberlakukan sistem one way.
Pada pukul 20.35 waktu Indonesia Barat.
Sistem one way diberlakukan mulai kilometer 65 wilayah Cikampek hingga kilometer 3.
Di wilayah Halim, Jakarta Timur.
Sementara Senin malam, ruas tol Palikanci yang mengarah masuk ke ruas tol Cipali.
Dipadati kendaraan dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Kondisi lalu lintas masih terpantau lancar dengan kecepatan kendaraan rata-rata 60 km per jam.
Kondisi serupa juga terjadi di ruas Palimanan memasuki ruas tol Cipali melalui gerbang tol Palimanan.
Antrian kendaraan di gardu tol tak lebih dari 10 kendaraan. Sementara untuk
Mengantisipasi lonjakan arus balik di ruas tol Palikanci, Cirebon maupun ruas tol Cipali.
Pengelola gerbang tol Palimanan membuka 10 gardu utama dan 15 gardu tambahan.
Untuk kendaraan yang mengarah ke Jakarta.
Diperkirakan jumlah kendaraan yang melintas akan mengalami lonjakan pada Selasa dan juga Rabu esok hari.
Saya akan menuju ke koresponden Maria Sarjana yang saat ini berada di Tol Banyumanik Salatiga, Jawa Tengah.
Ya, Maria.
Selamat pagi, bagaimana pantauan Anda di pintu tol Banyumanik saat ini?
Apakah sudah terjadi lonjakan jumlah penumpang yang diprediksi bahwa hari ini akan menjadi puncak arus balik Lebaran?
Selamat pagi Aldi, saya memang saat ini memantau sejak tadi pagi hingga saat ini.
Saya ingin tunjukkan pada Anda sedikit, Aldi, bagaimana keadaan di Tol Banyumanik.
Ini keadaan di Tol Banyumanik saat ini.
Dan sejak pagi tadi belum ada peningkatan kendaraan.
Yang akan menuju ke Jakarta melalui tol Banyumanik yang kemudian akan terus kemudian masuk ke tol Manyaran dan keluar menuju Jakarta dan juga daerah-daerah yang berada di Jawa Barat.
Dan memang dari prediksi pihak kepolisian hari ini akan menjadi puncak arus balik bagi para pemudik Lebaran 2000.
Tetapi tadi menurut informasi yang saya dapatkan, ya ini nanti puncaknya akan dimulai.
Sekitar pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat dan kemudian menuju sampai ke dini hari di tanggal 20 Juni 2000.
Tetapi kemudian Aldi, ada kemarin juga Kapolri Tito Karnavian juga menyatakan bahwa puncak arus balik di kawasan Semarang terutama atau Jawa Tengah pada umumnya ini akan terjadi dua kali.
Yaitu tanggal 19 dan 20, dan kemudian ada puncak arus balik lagi yang akan terjadi pada tanggal
23 hingga 24 Juni dua ribu.
Dan kalau menurut pantauan yang kami dapatkan atau data yang kami dapatkan sejak kemarin, ini ada 35.000 kendaraan yang sudah melalui tol Banyumanik menuju ke tol Manyaran dan selanjutnya menuju ke daerah Jakarta dan juga Jawa Barat.
Tol Banyumanik ini nantinya Aldi diperkirakan sebagai titik kemacetan pertama di Jawa Tengah untuk kemudian keluar ke arah Jakarta dan juga Jawa Barat.
Karena Tol Banyumanik ini merupakan
Tol pertemuan nantinya dari para pemudik yang akan melakukan arus balik non tol jalur selatan dan kemudian akan masuk ke arah tol Manyaran dan akhirnya keluar dari wilayah Jawa Tengah.
Di tempat saya berdiri ini, Aldi, kemudian di Tol Banyumanik sudah dibuka saat ini 9 gate dari 12 gate yang ada.
Kemudian ada satu gate yang khusus diperuntukkan bagi mereka yang akan menuju ke dalam kota Semarang.
Sehingga ada gerbang yang memang dipisahkan secara khusus dan ini merupakan antisipasi yang dilakukan oleh pihak pengelola tol Banyumanik dan juga pihak kepolisian setempat.
Untuk mengurai kemacetan nanti yang kemungkinan akan terjadi di tempat ini.
Kemudian rekayasa lalu lintas lainnya di wilayah Semarang nanti kalau ada kemacetan yang cukup panjang di Tol Banyumanik ini maka akan dibuka di Simpang Krapyak.
Itu akan kemudian rekayasa lalu lintasnya dialirkan ke sana.
Aldi, dan kemudian memang ini diperkirakan akan mengurai kemacetan yang berada di Tol Banyumanik karena penumpukan penumpang akan diperkirakan terjadi di tempat saya berdiri ini.
Dan tadi saya juga sempat mendapatkan informasi bahwa memang kalau dibandingkan jam yang sama dibandingkan dengan hari kemarin, maka hari ini justru terlihat lebih sepi ketimbang hari kemarin.
Artinya memang para pemudik sudah melakukan arus balik sejak kemarin.
Dan memang mereka kebanyakan ini masih menunggu cuaca yang cukup panas di sini untuk kemudian menunggu waktu yang tepat, yaitu seperti yang saya katakan tadi pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat ini diperkirakan akan mulai memadati kawasan Tol Banyumanik.
Aldi, kembali kepada Anda.
Baik, artinya pukul 16 menjadi puncak atau titik tersibuk termacet begitu ya di pintu tol Salatiga Banyumanik menuju Jakarta.
Terima kasih Maria Sarjana, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari pintu tol Banyumanik.